Usai berlari di kawasan Megamas Manado, Ganjar menuju kantor DPW P3 Sulawesi Utara yang berada di Pal 2 Manado.
Kantor DPW P3 Sulawesi Utara di Manado adalah yang kedua setelah Jawa Barat yang dikunjungi Ganjar Pranowo.
Di kantor DPW P3 Sulawesi Utara Manado ini, Ganjar dijemput oleh Ketua DPW P3 Sulawesi Utara, Depri Ponto.
Beserta jajaran pengurus DPW maupun DPC, serta para caleg P3.
Di kantor ini Ganjar memberikan semangat kepada para kader P3 untuk tetap menjaga semangat soliditas dan solidaritas dengan PDIP.
Apalagi kantor PDIP bersebelahan dengan kantor DPW P3 Sulawesi Utara.
Melihat betapa rukunnya antar partai, dan kalau P3 ini partai Islam, di Sulawesi Utara juga banyak kaum Nasrani.
Ternyata mereka juga sangat baik-baik hubungannya.
Maka kalaulah kemudian contoh-contoh antar partai ini bisa di.
Berikan, oh masyarakat pasti akan mengikuti.
Maka pesan-pesan persatuan, pesan-pesan kerukunan yang kita jaga.
Mesti kita jagain, mesti kita sampaikan pada masyarakat.
Sehingga kalau kemudian nanti kita ingin membangun fondasi persatuannya sangat kuat.
Dan itu dicontohkan antara lain di Sulawesi Utara ini.